Puspo Wardoyo, seorang pengusaha kuliner di Solo, Jawa Tengah,
Mengeluarkan produk inovasi berupa makanan tradisional yang dikemas secara instan.
Ada beragam jenis makanan tradisional yang dikemas instan.
Antara lain gudeg, tengkleng, bakso rendang, kari ayam, dan gulai ikan.
Puspom memanfaatkan teknologi self-heating pad sebagai alas pemanas instan.
Bentuknya seperti bubuk yang dibungkus kemasan plastik atau saset.
Kandungan self heating pad antara lain aluminium partikel.
Cukup dituang air, dalam hitungan menit air akan mendidih.
Selanjutnya, nasi ditaruh di atasnya, sementara lauk di bawahnya.
Tunggu 15 menit, nasi dan lauk akan panas dan siap disantap.
Justru makanan ini cocok sekali untuk pandemi ya, apalagi lockdown.
Oh, 3, 2 bulan nggak boleh keluar, wah ini paling cocok.
Ini Mas Anda tidak saya lockdown.
Sebetulnya itu untuk makan sehari-hari.
Ini untuk hari-hari.
Saya menciptakan ini bagaimana tidak hanya untuk lockdown, untuk pandemi.
Aneka kuliner Nusantara instan ini dijual antara 50 hingga 60 ribu rupiah.
Makanan instan ini diklaim bisa bertahan hingga 1 tahun.
Bisa buat saya oleh-oleh gitu.
Terus habis itu bisa buat saya.
Makanan sehari-hari saya makan di rumah dengan praktis ya.
Kan tidak perlu masak, tinggal tuang air biasa aja.
Saya bisa milih menunya kan banyak juga, Mas.
Jadi bervariasi, saya bisa ganti-ganti.
Sudah lama ingin membuat makanan siap saji dengan cita rasa Nusantara.
Ide tersebut baru direalisasikan ketika masa pandemi COVID-19.
Ia bekerja sama dengan pelaku UKM setempat.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.